Suasana duka masih menyelimuti rumah orang tua dari almarhum Imam Maskur.
Korban penganiayaan tiga oknum anggota TNI.
Yang salah satunya adalah Paspampres.
Selasa siang, tetangga korban banyak berdatang untuk melakukan takziah.
Sementara di lokasi pemakaman almarhum,
Yang berjarak 100 meter dari rumah.
Juga dilakukan meruang atau membaca Al-Quran hingga hari ketujuh.
Salah satu tetangga korban, Mustafa.
Mengatakan bahwa almarhum Imam Maskur adalah sosok pekerja keras.
Bahkan almarhum pernah menjadi kuli bangunan dan berjualan ikan.
Sebelumnya memang dia orangnya baik ya.
Cuma orang pekerja keras, apa yang
Misalnya dia nggak lagi nganggur misalnya.
Dek mau kerja ini, mau terus dia bilang.
Sementara itu, ibu korban berharap.
Para pelaku penganiayaan dihukum berat.
Kami mohon dari keluarga, iya.
Setimpal dengan apa yang dia perbuat.
Seadil-adil mungkin sama Bapak.
Pemerintah. Pulang.
Korban Imam Maskur diculik oleh tiga oknum anggota TNI.
Yang salah satunya Paspampres.
Dari sebuah toko kosmetik di Tangerang Selatan pada Sabtu 12 Agustus.
Para pelaku mengaku polisi.
Dan memeras keluarga korban dengan meminta 50 juta rupiah.
Agar korban tidak diproses hukum atas tudingan menjual obat terlarang.
Korban akhirnya tewas.
Setelah mendapat kekerasan dari pelaku.
Jenazah korban dibuang di sebuah waduk.
Lalu ditemukan di sungai di Karawang pada 15 Agustus.
Dan dikenali oleh pihak keluarga pada 23 Agustus.
Ismail M. Adam, Pidijaya, Aceh.